Papa yang bawa pulang ke rumah kamu.
Kami pamit ya, Pak.
Dia sangat butuh perhatian dan kasih sayang.
Kedua orang tuanya.
Saya harap ini menjadi pertimbangan utama.
Untuk ibu dan bapak.
Bapak dan Ibu.
Masih punya banyak waktu.
Untuk mengkaji ulang rumah tangga ini.
Jangan mengambil keputusan.
Di saat hati sedang marah.
Bapak dan Ibu ingat kembali.
Saat-saat bahagia penuh cinta.
Yang pernah Bapak dan Ibu lalui bersama-sama?
Aku tawarin terakhir kalinya ya, mau ya? Kamu kalau mau.
Menangis, menangislah, Mas.
Aku akan ada di sini.
Bu, Pak, diingat kembali saat.
Saat bahagia, jalan berdua, dan bersama Rena.
Hanya demi sebuah ego perpisahan.
Pak, Bu, kita masih punya waktu untuk memikirkan semua ini baik-baik.
Dan saya selalu berdoa.
Semoga keputusan yang Bapak dan Ibu ambil adalah keputusan yang ditempuh dari hati.

aku duluan ya

ngapain ya mereka
Gue duluan ya. Din.
Lu sih, Mbak, nyari bahan tesis ke pengadilan agama. Ntar ya, Mbak ya, orang.
Mau cerai lagi.
terima kasih bu
Pak, ayo kita pulang.
Ya.
Andin, Papa rasa kamu dan Al.
Kamu perlu bicara berdua.
Kamu sedang menuju sidang perceraian.
Papa rasa sekarang kalian sangat amat butuh komunikasi.
Jujur pada diri sendiri.
Ya.
Nanti Rena, Papa yang bawa pulang ke rumah kamu.
Saya pasti akan jagain Andin.
Semoga semuanya segera membaik di antara mereka.
Tuntunlah mereka ya Allah.
Untuk menemukan jalan terang.
Jikalau Engkau memang masih menghendaki mereka bersatu, ya Allah.
Tuntun mereka ya Allah.
Maaf, dengan siapa ya?
Saya El Nino Prasetya.
Apa betul Pak Jaja dirawat di sini, Bu?
Iya, betul, Pak.
Saya tinggal di klaster Nirvana.
Pak Jaja dulu pernah bekerja sebagai satpam.
Apa berkenan kalau kita jenguk Pak Jaja, Bu?
Ini istri saya dan ini teman saya.
Iya Pak, boleh. Silakan masuk.
Bapak kenapa, Bu?
Terus dicek darah.
Ada pengaruhnya juga dengan diabetesnya.
Malah menurun kondisinya.
Kalau saya boleh tahu.
Bapak dan Ibu ada perlu apa ya dengan suami saya?
Ada beberapa hal yang kita tanyakan ke Pak Jaja.
Sedang tidak sadarkan diri, Pak.
Dia baru aja diberi obat penenang sama dokter.
Biar Pak Jaja istirahat aja dulu.
Kalau bisa nanti besok kita kembali lagi, Bu.
Kalau seandainya Pak Jaja sudah sadar.
Kalau gitu kita permisi.
Semoga Pak Jaja cepat sembuh ya, Bu.